Sensasi kuah pedas, berempah, dan menyegarkan, bikin ketagihan.
Meski berada jauh dari daratan utama Flores, warga Kojadoi memiliki cara tersendiri untuk menikmati kehidupan dengan memanfaatkan kekayaan alam Sang Pencipta.
Itu sedih banget gitu. Karena legasinya si Kobe kan di gigi kan.
Jadi it's really a journey waktu kita latihan itu untuk discover each piece.
Ketika saya tanda tangan MOU itu di Busan.
Yang pertama adalah bawaan dari lahir, yang kedua adalah pengaruh dari lingkungan.
Tapi pada intinya tetap mereka itu ke saya memukul, menendang, mengelak, membanting.
Tetapi kalau mendesain itu bagaimana supaya dia berintegrasi dengan kondisi yang ada di sekitarnya.
Gak pernah. Kita tuh.